Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia News Hour.
Pemirsa, Presiden Joko Widodo menyebut
Pemerintah akan mengevaluasi proyek strategis nasional atau PSN.
Di tengah pandemi COVID-19.
Presiden menginstruksikan agar program yang mementingkan
Kesejahteraan rakyat diprioritaskan.
Hal ini disampaikan langsung oleh Presiden Jokowi.
Saat memimpin rapat terbatas virtual di Istana Merdeka, Jakarta.
Pada Jumat pagi tadi.
PSN yang dimaksud adalah presiden.
Di antaranya adalah bidang pendidikan.
Yang mencakup peningkatan sumber daya manusia.
Serta bidang kesehatan.
Yang berfokus pada upaya menurunkan angka stunting.
Dan juga pemberantasan malaria serta HIV AIDS.
Jokowi juga minta agar PSN di bidang reforma agraria.
Dan juga perhutanan sosial tetap dilanjutkan.
Dan mengingatkan PSN dilaksanakan.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Selain itu, Presiden meminta adanya pengkajian ulang.
PSN baru yang diusung.

Pemerintah akan berfokus pada pelaksanaan PSN.
Yang berorientasi pada pemulihan ekonomi nasional.
Proyek strategis nasional untuk pemulihan ekonomi kita karena dampak COVID. Yang pertama, walaupun saat ini kita tengah menghadapi pandemi, tapi agenda-agenda strategis yang sangat penting bagi bangsa dan negara kita.
Yang menjadi prioritas bagi kepentingan nasional.
Tidak boleh berhenti dan tetap harus kita lanjutkan.
Agenda-agenda strategis tidak hanya di bidang ekonomi.
Tapi juga di bidang-bidang mendasar yang lainnya.
Yang penting bagi kehidupan rakyat kita.
Yaitu yang berkaitan dengan pendidikan.
Yang berkaitan dengan peningkatan kualitas SDM.
Dan juga bidang kesehatan.
Bidang kesehatan, kita memiliki agenda besar.
Yaitu menurunkan stunting.
Dan juga berkaitan dengan gerakan hidup sehat.
Yang ini harus terus kita kerjakan.